Sering banget ya. Aduh, sorry ya, aku nggak sengaja. Iya, nggak apa-apa. Keadaan kamu gimana? Ya. Maaf, Bu. Dompet itu kayaknya kayak milik ibu saya. Ini tadi anak cleaning service menemukan. Kemudian saya ambil, saya mau periksa, mau lihat.
Sampai sekarang aku masih kepikiran soal Lila dan juga korban kecelakaan itu.
Waktu itu aku akan lari di sana.
Apa yang ketabrak itu Lila? Aku harus cari tahu lagi.
Loh, itu kan Om Umar.
Ngapain dia ada di sekitar sini?
Mas, apa Mas tahu?
Apa Mas tahu nggak ada orang yang kecelakaan di daerah-daerah sini?
Kok Om Umar nanya apa orang tinggal deket sini pernah kecelakaan?
Apa jangan-jangan yang dia maksud bapak dan ibunya Aida?
Maaf Pak, saya bukan orang sini.
Kebetulan aja saya nginep di rumah teman. Permisi, Pak.
Tadi kebetulan saya dengar Om di sini nanya tentang orang yang kecelakaan.
Itu maksud Om siapa ya?
Gawat, kalau Risa curiga dan mengadu ke Indira, bisa kacau.
Ini bukan urusan kamu.
Ya, saya tahu itu bukan urusan saya, tapi mungkin saya bisa bantu, Om.
Kebetulan Aida juga tinggal dekat sini.
Kok Om malah nampar saya? Salah saya itu apa?
Kamu masih tanya salah kamu apa?
Kamu berani betul nyebut-nyebut Aida di depan saya.
Perempuan itu kan tunangan kamu yang membuat putri saya sakit.
Hatinya menderita gara-gara itu.
Dan kamu ke sini pasti mau menemui dia, kan?
Bukan om saya itu.
Sudah, jangan banyak bicara kamu.
Kamu telah mempermainkan putri saya.
Artinya kamu mempermainkan saya juga.
Riza mana sih? Tadi katanya aku disuruh cepetan.
Sering banget ya.
Aduh, sorry ya, aku nggak sengaja.
Keadaan kamu gimana?
Ya, aku sih nggak apa-apa, San.
Tapi bapakku lumpuh, San.
Bapak kamu lumpuh.
Kalau kata dokter lumpuh permanen itu, emang artinya Bapak nggak akan bisa jalan lagi ya?
Tapi kalau dokter ngomong kayak gitu ya, kemungkinan besar iya.
Aida, tapi kamu jangan putus asa dulu.
Kamu jangan sedih.
Allah kan gak pernah tidur.
Makasih ya, San.
Aida, gue nunggu dia lama sampai kena tampar.
Dia malah asik pacaran sama si Aksan.
Emang benar-benar itu anak.
Bagus ya, bagus.
Aku dari tadi nungguin kamu di sini, kamu malah pacaran sama cowok itu.
Kamu pikir aku suka?
aku juga suka
Mah.
aku juga suka
aku juga suka
aku juga suka
aku juga suka
Udahlah, males berdebat sama kamu.
San, makasih ya. Aku pergi dulu ya.
Cepetan, gak usah pakai senyum-senyum.

Sampai jumpa lagi.
Sampai jumpa.
nah masih sedikit ketik itu propernya